Saya ingatkan kepada semua, jangan sampai situasi ini jalan terus sehingga kita harus menarik rem.
Darurat atau emergency brake. Bila itu terjadi, maka kita semua harus kembali dalam rumah. Kegiatan
Perekonomian terhenti, kegiatan keagamaan terhenti, kegiatan sosial terhenti, kita semua yang akan
Merasakan kerepotannya bila situasi ini berjalan terus. Inilah pernyataan Anies Baswedan pertengahan
Juli lalu ketika kasus positif COVID-19 ibu kota semakin besar. Gubernur mengancam akan kembali.
Menerapkan PSBB dengan ketat bila masyarakat ibu kota masih lalai melakukan protokol kesehatan dan.
Penyebaran virus corona tetap tinggi. Kini satu bulan berselang, kondisi ini tidak juga berubah.
Kasus baru COVID-19 di ibu kota terus naik di tengah penerapan PSBB transisi. Data situs
Corona.jakarta.go.id per Kamis 27 Agustus menunjukkan total kasus positif mencapai 36.400 kasus.
Di mana lebih dari 11.000 orang kasus bergejala dan 19.000 lebih tanpa gejala.
Pemprov sebenarnya secara tidak langsung sudah menginjak rem darurat dengan kembali menerapkan
Ganjil genap. Namun untuk bisa menginjak rem darurat dengan keras, pemerintah daerah harus
Memenuhi sejumlah faktor, mulai dari peningkatan kasus, jumlah spesimen yang diuji, perilaku penduduk,
Hingga kesiapan pelayanan kesehatan. Menurut pakar epidemiologi, DKI Jakarta masih belum siap.
Untuk melakukan ini karena terkendala restu pemerintah pusat. Pemerintah daerah.
Ketika menginjak rem yang tadi, itu harus berkonsultasi dengan pemerintah pusat. Ini
Yang tidak mudah dalam penanggulangan pandemi di Jakarta. Menurut Pandu Riono, pemerintah DKI Jakarta
Dituntut untuk mampu memperketat regulasi terkait protokol kesehatan, membuat kebijakan yang tidak
Kontradiktif dan meningkatkan koordinasi dengan daerah penunjang ibu kota agar penyebaran COVID-19.
Bisa semakin ditekan. Ruli Kurniawan, Muhammad Iqbal.